Presiden Joko Widodo membuka pawai Pesta Kesenian Bali ke-38.
Yang diikuti oleh ribuan seniman dari sejumlah daerah di tanah air dan juga luar negeri.
Pentas kesenian ini merupakan kegiatan seni terbesar di Bali.
Didampingi Ibu Negara, Presiden Joko Widodo menghadiri pawai Pesta Kesenian Bali ke-38 di Renon, Denpasar.
Dalam kesempatan ini, Jokowi menyapa ribuan warga dengan bahasa Bali.
Selanjutnya, Presiden menyaksikan parade yang menampilkan berbagai macam kesenian dan tradisi Bali.
Presiden dan Ibu Negara terlihat tegang, namun sesekali tersenyum saat melihat pementasan peserta dari Kabupaten Badung.
Yakni Siat Tipat atau Perang Ketupat.
Selain peserta seluruh kabupaten di Bali, kegiatan ini juga diikuti oleh perwakilan dari Nusa Tenggara Timur.
Bagi saya, Pesta Kesenian Bali bukan semata-mata pesta rakyat ataupun festival seni.
Melainkan juga satu kegiatan yang memiliki fungsi budaya.
Rencananya acara ini akan digelar selama satu bulan ke depan di Taman Budaya Art Center Denpasar.
Nanang Risade Astika, Denpasar.